Merebaknya pandemi COVID-19 di Amerika Serikat menyebabkan adanya pembatasan sosial di negara tersebut.
Di saat bersamaan pula umat muslim di seluruh dunia menjalani puasa, termasuk di negeri Paman Sam.
Lalu bagaimana pengalaman berpuasa di Amerika Serikat?
Sudah ada Windu Bumi, warga negara Indonesia yang berada di Illinois.
Selamat siang waktu Amerika, Mas Windu.
Selamat sore, selamat pagi. Ya, wah.
Kita lihat dulu.
Sekali ya, kalau bisa diceritakan ini dikenalkan dulu.
Anggota keluarga semua sudah dalam satu frame.
Bisa dikenalkan dulu nih Mas Windu.
Oke, terima kasih.
Saya Windu, istri Miranti, kemudian sulung Nabila dan bungsu Aini. Oke. Halo semua. Halo.
Salam dari Jakarta ya.
Salam dari Jakarta, semoga sehat semua hari ini.
Nah, jadi aktivitasnya apa nih biasanya ketika menunggu jam berbuka di sana?
Kira-kira berapa jam lagi sih, Mas?
Buka di sana?
Sekarang kira-kira jam 3.30, jadi bukanya nanti sekitar 7.40.
Kalau menjelang buka puasa ya kumpul-kumpul aja.
Ngapain di dapur, untuk makan dan minum keluarga.
Ya, Mas Windu mungkin bisa ceritakan sudah berapa lama tinggal di Illinois.
Dan pastinya berbeda ya puasa kali ini dengan kondisi pandemik dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Saya datang ke Amerika pertama kali tahun.
Ketemu istri sekitar tahun yang sama, lalu kita studi di Amerika, kemudian menikah.
kita sehari hari mingguan buka puasa ya
Aktivitas sehari-hari.

Ya memang. Selain kerjaan, juga anak-anak sekolah.
Sekolah semuanya aktivitas online. Ya.

Jadi biasanya.

Aktivitasnya berbeda ya, satunya bekerja, satunya juga sekolah.
Nah, sekarang aktivitasnya apakah juga masih ini berlanjut?
Kalau misalnya dulu sempat tukar-tukaran makanan kalau misalnya lagi berbuka ke tetangga.
Sekarang gimana Mas di sana?
Pertukaran makanan masih.
Kebetulan kalau masih ada family atau teman-teman yang mampir.
Tapi karena lagi ada lockdown ya sedang ada perubahan sedikit nih.
Ya, kita nggak ada ketemu ya.
Nggak boleh ketemu. Kalau mau nganter makanan ya taruh di depan gitu. Ya, nah ini menarik sekali kalau
Bicara mengenai menghabiskan waktu bersama keluarga, pastinya ketika tahun-tahun sebelumnya.
Mas Windu juga sibuk gitu ya, anak-anak juga sekolah. Lalu bagaimana mengisi waktu lockdown ini bersama
Anggota keluarga setiap harinya dan menghindari kejenuhan pastinya dari anak-anak. Mungkin si Mbak.
Mau jawab nih. Banyak ini, kita banyak di screen sekarang karena sama sekolah atau sama kerjaan itu juga lewat.
Screen. Sama keluarga juga lewat Skype atau video conference yang lain. Tapi kayaknya rata-rata.
Sama sih. Tapi mayoritas masyarakat di sana gimana, Mas? Apakah memang sudah sangat memahami bahwa ini
Sangat berbahaya menggunakan masker dan juga menaati aturan lockdown yang ada di sana. Kita.
Atau himbauan dari KJRI umum, secara umum. Tapi kesadaran masyarakat di sini tinggi dalam hal.
Pakai masker, dalam hal social distancing semuanya kayaknya ikut aturan, masih aman. Belanja gimana Mas di sana, belanja stok makanan juga?
Makanan, toko-toko masih buka ya? Masih, kebutuhan umum semua masih ada, lancar, social distancing, masuk kelihatannya ngantri, tapi ya.
Karena ada social distancing, tapi semua barang-barang lengkap. Ya, Mas Windu, ini terakhir pertanyaannya terkait.
Dengan kerinduan ke tanah air. Apa yang dikangenin nih dari Ramadan di tanah air yang saat ini mungkin
Di Amerika Anda sudah cukup lama tinggal di sana ya. Apa nih kira-kira masih selalu teringat nih? Mungkin juga.
Mau diceritakan nih? Kita ceritanya itu kangen keluarga, keluarga besar, kangen makanan, makanan enak-enak untuk.
Buka puasa, apa namanya? Jajanan pasar. Jajanan pasar. Tapi dengan teman-teman atau family di sini yang ada ya.
Kalau sebisa mungkin kita ketemuan lah supaya untuk ngobatin kangen. Dapat ini kok, dapat makan, ini tukeran makanan, ketemu lewat Zoom juga. Iya.
Menu berbuka nih apa kira-kira menunya Indonesia atau Western food nih di sana?
Indonesia masih dominan ya. Jajan-jajan kecil seperti pisang goreng atau.
Makanan, minta pasta gitu, hamburger ya kita buat juga. Tapi menu Indonesia rata-rata masih dominan. Masih nasi. Ha.
Terima kasih untuk perbincangannya dari Illinois, Mas Windu dan keluarga. Tetap jaga kesehatan. Dan
Sampai Lebaran semua keluarga sehat dan bisa berkumpul kembali dengan keluarga. Betul, selamat menikmati pisang goreng juga kalau misalnya nanti sore waktu Amerika Serikat.
Mau dibuat di sana ya. Bagi-bagi juga ke kita, tapi cukup jauh ya ke Indonesia. Kayaknya ngirimnya udah ekspedisi terlalu jauh kayak Lydia. Betul.